Pikirkan terlebih dahulu. Sekian banyak orang yang sangat sakti mandraguna di tempat ini.
Raden, tapi mereka tidak bisa mengalahkan Argadana. Itu sama saja kamu mengantarkan nyawamu.
Sendiri. Yang jelas, Uwa tidak akan pernah mengizinkanmu, Raden. Ayo, Raden, lebih baik kita. Raka, berhenti.
Untuk mengikuti sifat pengecutmu.
Dua. Raka, berhenti! Putraku, dengarkan ibundamu, nak. Ayahandamu sekarang membutuhkan bantuanmu.
Kalau kamu mau mati konyol silahkan. Tapi kamu jangan bawa-bawa putramu lagi. Raka, apa maksudmu? Aku benar-benar tidak
Menyangka kau mengajari putraku untuk menjadi seorang pengecut yang lari dari perang karena takut.

Tahu, Ayahanda membutuhkanku untuk membantu mereka.
Ya, itu sudah menjadi tanggung jawab sebagai anak seorang raja.
Untuk menyelamatkan bangsa dan negaramu sendiri.
Ayahanda, aku sama sekali tidak keberatan untuk membantu mereka.
Tetapi setelah kita semua berhasil mengalahkan Paman Argadana.
Aku meminta kepadamu untuk mengangkatku menjadi raja di kerajaan Pajajaran.
Aku siap, Ayahanda.
Tapi dengan satu syarat.
Jikalau nanti kita mampu mengalahkan Paman Argadana dan para sekutunya.
Aku meminta kepada ayahanda untuk menobatkanku menjadi raja di kerajaan Pajajaran.
Aku
Maaf, maaf Ayahanda Prabu.
Paman Amuk Maruguh.
Bukannya aku ingin mengelak pembicaraan kalian.
Maaf, Rai Surawisesa.
Jika kamu menjadi raja.
Aku sama sekali tidak keberatan.
Aku pun tidak punya hasrat untuk menjadi raja.
Rasanya tidak elok jika kamu menjadi raja.
Sedangkan Ayahanda Prabu masih dalam keadaan sehat walafiat.
Dan juga masih dicintai oleh rakyat Pajajaran.
Jika itu mau putraku.
Ayah Anda berjanji kepadamu.
Jika Argadana bisa dikalahkan.
Ayahanda akan turun tahta.
Dan tahta itu.
Ayahanda akan turunkan kepadamu.
Kamu harus pikirkan terlebih dahulu.
Sekian banyak orang yang sangat sakti mandraguna.
Di tempat ini, Raden. Tapi mereka tidak bisa mengalahkan Argadana.
Itu sama saja kamu mengantarkan nyawamu sendiri.
Yang jelas, Uwa tidak akan pernah mengizinkanmu, Raden.
Ayo Raden, lebih baik kita.
Raka, berhentilah menghasut putraku.
Untuk mengikuti sifat pengecutmu.
Diam kamu, Rai. Diam!
Aku yang memilih keputusan, bukan kau.
Putra, tunggu apa lagi? Ayahanda sudah berjanji kepadaku.
Segera bergabung dengan mereka.
Jangan cemaskan putra kita Surawisesa.
Apa yang dilakukan bisa benar-benar membuat kita bangga.
Kanda, biar bagaimanapun aku adalah seorang ibu yang akan tetap mencemaskannya.
Apalagi dia sekarang dalam bahaya.
Kita serahkan semua kepada Dewata.